Berdasarkan data dari Hootsuite dan We Are Social, dari 150 juta pengguna internet di Indonesia,
Persennya menggunakan media daring untuk mencari produk dan jasa.
Artinya, membuka peluang besar di dalam dunia perdagangan secara elektronik atau e-commerce.
Belum lagi memasuki era industri 4.0 di mana semua hal akan migrasi ke dunia digital.
Kalau kenapanya memang yang pertama kita mudah membandingkan.
Jadi dari sisi produk kita bisa milih dari harga, dari kualitas, dari brandnya juga dengan mudah.
Dan keduanya juga dari pembayaran kita mudah bisa mengatur metode-metode pembayaran.

Di Jawa Barat, usaha mikro kecil menengah menjadi salah satu roda penggerak ekonomi.
Provinsi Jawa Barat.
Tidak sedikit pelaku UMKM bermigrasi ke dunia digital dengan memasarkan produk dan jasa.
Menggunakan kemudahan teknologi yang dinilai lebih efisien.
Rifki Sultan misalnya, sudah memulai menjual produk fashionnya sejak 3 tahun yang lalu.
Meski menjanjikan, namun masih menyisakan berbagai kendala.
Terutama dalam persaingan promosi yang membutuhkan dana besar.
Sementara UMKM tidak memiliki modal yang besar.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.